Calon Presiden petahana Joko Widodo menawarkan gagasan di bidang ketenagakerjaan dengan program Kartu Prakerja.
Saya akan meningkatkan lebih banyak lagi program pelatihan untuk para pencari kerja dan korban PHK.
Untuk itu akan saya luncurkan yang namanya Kartu Prakerja seperti ini.
Akan kita luncurkan untuk memberikan layanan.
Pelatihan vokasi untuk scaling, untuk reskilling, dan untuk upscaling.
Ini pelatihan vokasi untuk meningkatkan keterampilan bagi yang belum bekerja.
Bagi yang berstatus sebagai pekerja dan juga bagi yang akan berganti pekerjaan.
Jokowi mengungkapkan para pemegang kartu tersebut akan diberikan akses untuk mengikuti pelatihan kerja.
Jika dalam 1 hingga 2 tahun setelah mendapatkan pelatihan kerja masih belum mendapatkan pekerjaan,
Maka mereka bakal memperoleh gaji atau tunjangan dari pemerintah.
Melalui program kartu ini, pemerintah diharapkan dapat membentuk sumber daya manusia Indonesia berkualitas premium.
Yang mampu bersaing dalam negeri maupun luar negeri.
Sementara itu, kubu kandidat nomor urut 2 akan menawarkan program One Kecamatan One Center of Entrepreneurship.
Atau OKOC untuk skala nasional.
OKOC merupakan salah satu program kewirausahaan yang diinisiasi Sandiaga selama menjabat Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno berharap program OKOC dapat tereplikasi seterusnya.
Angka pengangguran menjadi salah satu masalah ketenagakerjaan yang perlu diperhatikan.
Badan Pusat Statistik mencatat pada Agustus 2018, tingkat pengangguran terbuka masih sebesar 5,34%.
Artinya masih ada 7 juta penduduk yang menganggur. Ya, sektor.
Dalam meningkatkan produktivitas dan juga daya saing.
Debat nanti bagaimana kedua cawapres menjawab masalah ketenagakerjaan di

Selamat malam, Mas Uki. Selamat malam. Apa kabar? Terima kasih sudah diundang, kabar baik. Dan di tengah sudah ada Mas Angga Wira, jubir BPN Prabowo Sandi. Mas Angga, selamat
Oke, dan di ujung sudah ada Mas Eko Listianto, Wakil Direktur dari Indef.
Mas Eko, selamat malam.
Oke, saya mau ke Mas Angga terlebih dahulu.
Di debat cawapres nanti, selama ini kan kita tahu bahwa narasi dari 02 sering juga mengangkat masalah ketenagakerjaan ya.
Lapangan pekerjaan begitu.
Jadi apa yang akan dibahas nanti?
Apa yang akan disampaikan nanti ketika masuk dalam kontestasi debat cawapres antara Bang Sandi dengan Kiai Haji Maruf Amin?
Problematika yang utama yang kita identifikasi ya dari kubu 02 ini memang persoalan ekonomi dan lapangan pekerjaan.
Itu titik sentral yang ingin kita tawarkan solusi ke masyarakat.
Nah, tentunya program-program yang akan kami sampaikan tentunya juga akan ada perbedaan dari apa yang sudah dilakukan oleh kubu petahana.
Tapi tentunya kita ingin berkonsentrasi bagaimana pengangguran tentunya di level desa ini.
Bisa dicarikan solusinya.
Tentunya dengan bagaimana pendekatan pendekatan kepada ekonomi berbasis agroindustri.
Karena kita lihat ya senter utama problem pengangguran ini bukan lagi di perkotaan tapi di pedesaan.
Nah, kami melihat program-program infrastruktur yang disampaikan oleh Pak Jokowi selama ini belum mampu menggerakkan sektor ekonomi di pedesaan.
Apalagi adanya ketidak konsistenan dalam program khususnya di bidang pertanian.
Nah, selama ini digembar-gemborkan.
Untuk tidak impor, tapi kenyataannya banyak bahan baku yang sebenarnya bisa disuasembadakan secara lokal itu malah diimpor secara besar-besaran.
Tapi jadi tidak hanya perkotaan tapi juga pedesaan begitu ya?
Ya, karena kami melihat titik sentral persoalan pengangguran ini adanya di pedesaan.
Karena kan pedesaan ini tentunya minim.
Minim perhatian dan lain sebagainya.
Nah, tentunya ini yang paling penting bagaimana juga dana-dana desa yang ada selama ini juga bisa kita arahkan bukan hanya kepada sektor-sektor infrastruktur.
Bagaimana meningkatkan SDM.
Dan bagaimana juga membentuk sebuah environment yang memang bisa pro terhadap pembukaan lapangan pekerjaan.
Selama ini berjalan menurut Mas Angga belum.
Iya, belum, karena kan kita lihat program hilirisasi agroindustri ini tidak berjalan secara masif dan baik.
Nah, ini tentunya yang perlu kita tingkatkan ke depannya.
Karena jangan sampai tadi persoalan utama akar pengangguran yang ada di pedesaan ini tidak pernah diselesaikan.
Oke, Mas Uki, bagaimana menjawab apa yang tadi disampaikan oleh Mas Angga?
Kalau dari 01 seperti apa?
Gagasannya atau apa yang akan disampaikan soal ketenagakerjaan ini?
Iya, jadi seperti ini.
Kita kan ingin melanjutkan ya.
Melanjutkan itu bukan berarti melakukan hal yang sama.
Tapi kontinuitas artinya setelah melakukan ini, what's next gitu.
Jadi apa yang pernah dilakukan itu akan disosialisasikan gitu.
Termasuk dengan turunnya angka pengangguran sebanyak 530 ribu orang pengangguran.
Di tengah-tengah meningkatnya angkatan kerja setiap tahun itu 2 juta gitu.
Nah, ini juga akan disampaikan.
Terus habis itu kita juga akan sampaikan bahwa penciptaan lapangan pekerjaan di Indonesia yang dijanjikan oleh Pak Jokowi sebanyak 10 juta lapangan pekerjaan itu sudah terrealisasi.
Per 2018 akhir itu sudah mencapai 10.300.000 ribuan.
Di mana sebagian besarnya itu adalah tenaga lapangan pekerjaan yang formal.
Itu juga akan kita sampaikan.
Termasuk juga wirausaha baru yang sudah tercipta di 2015 itu 27 ribu.
Dan meningkat di 2018 itu mencapai 40 ribu.
Nah, apakah prestasi ini atau capaian ini kemudian stop di sini saja?
Kita identifikasi masih ada lubang lubang yang harus kita isi ke depannya.
Misalnya satu, ternyata walaupun angka pengangguran itu turun ya dan sudah mencapai inti pengangguran.
Ternyata angka pengangguran ini didominasi oleh lulusan SMK.
Ini adalah sesuatu yang ironi.
Harusnya lulusan SMK ini kan siap serap.
Misalnya seperti itu ya.
Harusnya siap serap, tapi ternyata masih mendominasi kebanyakan dari pengangguran gitu.
Masih membutuhkan waktu itu lebih dari setahun untuk mendapatkan pekerjaan pertamanya.
Akhirnya dia desperate, ngambil pekerjaan semau-maunya, apa aja yang menerima sama.
Yang penting saya kerja.
Nah, ini tantangan ke depannya yang akan kita hadapi dan hal ini menelurkan satu grand design yang disebut link and match antara supply dan demand.
Dari tenaga kerja dan dibagi-bagi lagi.
Berbagai komponen termasuk salah satunya adalah kartu prakerja.
Mas Uki, merespon tadi yang tadi Mas Angga katakan bahwa selama ini program disampaikan yang dilakukan belum bisa menyelesaikan masalah pengangguran misalnya tadi.
Dana desa dan lain sebagainya, infrastruktur ini belum bisa menyerap angkatan kerja terutama yang ada di pedesaan.
Seperti apa kemudian?
Begini, infrastruktur itu justru di era Pak Jokowi itu menyerap tenaga kerja itu sektor konstruksi ya.
Itu yang keempat.
Jadi dari seluruh serapan tenaga kerja di Indonesia selama 4 tahun terakhir, konstruksi itu yang keempat.
Jadi sebenarnya itu baik-baik saja.
Tapi saya pikir kita melihatnya lebih luas daripada itu ya.
Yang kalau kita mau melihat masalah ini lebih luas adalah soal apakah tenaga kerja yang kita produksi itu sesuai dengan standar kebutuhan industri dan UMKM.
Nah, inilah fokus dari Jokowi Amin untuk 2019 hingga 2024.
Baik, saya ke Mas Eko.
Mas Eko, harusnya apa sih yang
Menjadi concern dari kedua cawapres ini atau kedua tim soal isu ketenagakerjaan?
Dan apakah yang selama ini mereka sampaikan itu sudah komprehensif untuk bisa menjawab masalah itu?
Oke, ya, kalau kita bicara secara keseluruhan gitu ya.
Problem ketenagakerjaan itu ada pada sisi produktivitas.
Ya karena kualitasnya begitu kan.
Penduduk bekerja kita begitu.
Terus kemudian juga yang justru yang terlatih.
Dan terdidik trennya meningkat ya.
Tadi sudah disinggung juga SMK itu dari sejak 2013 memang trennya naik pengangguran dari SMK.
Juga dari kampus.
Dari lulusan universitas itu banyak yang nggak terserap di dunia kerja gitu.
Dan trennya meningkat.
Nah, itu masalahnya apa tuh Mas Eko?
Ini persoalannya ya kalau saya lihat ya ujung-ujungnya sebetulnya adalah pertumbuhan industri tidak mampu mengimbangi gitu ya.
Kapasitas dari tenaga kerja yang terampil dan terdidik tadi gitu.
Karena kan pasti mereka harapannya ketika lulus ya.
Kampus ya, sarjana begitu ya, masuk ke dunia kerja formal ya.
Yang rata-rata itu ada di sektor industri begitu.
Tetapi industrinya hanya mampu tumbuh sekitar 4 persenan ya.
empat dua puluh lima ini yang data dua ribu delapan belas
Sehingga ya secara umum tidak mampu semuanya terserap.
Sehingga ya tersisakan.
Akhirnya yang tidak terserap itulah yang kemudian menjadi pengangguran gitu.
Dan uniknya ya dua ini gitu ya.
Dua ini dan ini adalah problem saya bilang tadi kualitas.
Karena sebagian besar adalah lulusan SMP ke bawah.
Dan produktivitas kenapa ya?
Karena memang dengan tadi kita punya tren pengangguran itu sebenarnya turun gitu ya.
Beberapa tahun yang lalu masih angkanya 7 persenan, sekarang 5 persenan begitu ya.
Tetapi output ekonomi yang dihasilkan hanya sekitar ya 5 persenan saja begitu.
Jadi akhirnya yang terjadi memang kalah secara produktif dibandingkan dengan negara negara tetangga begitu.
Catatan Indef bagaimana soal ketenagakerjaan itu, Mas?
Ya, secara umum problem kita itu sebetulnya bukan hanya pada era Pak Jokowi.
Ya, ataupun pada Pak SBY gitu ya.
Problemnya sudah lama gitu.
Jadi memang secara struktural ya tenaga kerja kita itu sebetulnya nggak banyak berubah begitu.
Karena tadi memang berangkatnya dari low skill labor lah ya gitu ya.
Lulusannya sebagian besar ya memang masih rendah gitu ya.
SMP ke bawah, terus kemudian kalau dibandingkan dengan negara-negara lain ya.
Misalkan dalam konsep total factor productivity katakanlah gitu ya.
Jadi bagaimana mereka mampu menghasilkan.
Output ekonomi yang lebih produktif itu juga masih kalah gitu ya.
Dengan beberapa negara gitu ya.
Seperti Vietnam ataupun Filipina dan lain-lain gitu ya.
Ini problem-problem utama saya rasa untuk ketenagakerjaan kita saat ini ya.
Nah, yang selama ini kemudian dilakukan oleh pemerintahan Jokowi JK dari catatan Indef bagaimana?
Ya, ada tentu saja gitu ya.
Apa yang kira kira memang cukup atau justru tidak bermanfaat atau bagaimana catatan Indef?
Umum ya, dari sisi positif ya saya sepakat tadi gitu, ada tren penurunan terjadi begitu ya.
Walaupun semakin lama memang semakin susah menurunkan pengangguran.
Tidak hanya di era Pak Jokowi, pada saat SBY periode kedua itu juga semakin.
Tren penganggurannya ya.
Tren penganggurannya Kita ada datanya turun. Dari.
Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Tenaga Kerja.
Kita coba lihat di plasma C di belakang.
Ini yang kita.
Dapatkan dari Kementerian Ketenagakerjaan gitu ya.
Nah, ini juga sumber data dari BPS.
Ini tingkat pengangguran terbuka terus menerus.
Silakan Mas Eko, mungkin ada yang ingin disampaikan.
Ya, ini menggambarkan bahwa memang terjadi secara umum ya pengangguran terbuka gitu ya.
Itu mengalami tren penurunan, iya begitu.
Tapi kalau kita lihat ya, misalkan ini antara 2015 dengan 2016 gitu ya.
Itu bisa turun ya sekitar mungkin 0,7 itu ya.
Terus kemudian dari sini dari 2016 ke 2017 ya turunnya hanya.
Dan semakin landai begitu.
Dan ini berarti ada problem-problem di dalamnya.
Itu yang positif.
Ini salah satu capaian yang menurut saya secara angka ini positif.
Dan yang lainnya adalah sebetulnya target RPJM ya.
Juta lapangan kerja itu memang tercipta begitu kan.
Nah, tetapi kita juga harus menilai dari sisi yang misalkan capaian-capaian gitu.
Misalkan tadi dibilang wirausaha dari 27 ribu menjadi 40-an begitu ya.
Tapi kan harusnya efek dari wirausaha.
Itu harapannya adalah output ekonominya, growth-nya itu kelihatan begitu.
Tapi saya rasa selama beberapa tahun terakhir ya capaian capaian dari sisi mendorong katakanlah wirausaha dan lain lain itu juga memang belum terasa ya secara makro.
Mas Angga, dari apa yang tadi disampaikan oleh Mas Eko ada tanggapan dan juga saya akan tanyakan nanti.
Apa kemudian program konkretnya yang akan ditawarkan oleh kedua kubu ini soal ketenagakerjaan?
Tapi kita harus break terlebih dahulu.
pramir saya akan segera kembali
kita kembali setelah
Iya, tadi ada beberapa poin yang sudah kita bahas baik dengan TKN BPN termasuk juga oleh Mas Eko.
Kalau gitu tadi apa yang sudah disampaikan oleh Mas Eko.
Sepakat tidak dengan misalnya penurunan angka pengangguran begitu ya?
Hal hal yang lainnya yang kemudian memang.
Tadi ada sisi positif dan juga negatifnya.
sepakat tidak dengan hal itu
Ya, tentunya memang ada beberapa hal yang memang secara kasat mata kita lihat.
Tapi problem utama yang ingin kita soroti saat sekarang ini kan memang Indonesia kan akan menghadapkan mengenai bonus demografi.
Melimpahnya sumber tenaga kerja.
Tapi di sisi lain yang kita juga soroti adalah terjadinya deindustrialisasi.
Nah, industri deindustrialisasi ini artinya kan sumbangan sektor industri terhadap PDB ini kan semakin merosot.
Padahal kan tenaga kerja ini kan adanya di situ gitu loh.
Makanya kan yang seperti kita sampaikan tadi.
Prabowo Sandi melihat faktor utamanya ini kan adanya di pedesaan tadi.
Yang kita lihat ini kan semakin lama tenaga kerja di sektor pertanian ini kan semakin menua ya.
Banyak anak-anak muda yang tidak lagi ingin jadi farmer gitu loh.
Karena kebijakan-kebijakan yang selama ini ada belum memberikan sebuah dukungan kepada situ.
Padahal kekuatan ekonomi kita kan ada di kekuatannya ada di agraris dan di maritim.
Nah, harusnya itu yang diberikan konsentrasi utama oleh government.
Bagaimana anak-anak muda ini mampu stay di pedesaan.
Itu yang belum ya?
Ya, yang belum, yang belum.
Yang kita garis bawahi.
Nah, tentunya dengan tadi Bang Sandi sampaikan one kecamatan, one center of entrepreneurship misalnya gitu.
Kita ingin memberikan sebuah konsentrasi konsentrasi di wilayah wilayah mana.
Tentunya kan sektornya pasti berbeda-beda.
Antara daerah ini Jawa Barat misalnya.
Sisi selatan, Jawa Barat di sisi utara.
Pastikan pendekatannya akan berbeda.
Nah, ini kan perlu pendekatan pendekatan khusus.
Dan link and match-nya, misalnya saya contoh di dapil saya.
Di Indramayu misalnya.
Itu kan kental sekali dengan sumber daya perikanannya misalnya.
Tapi industri perikanannya sampai sekarang ini belum pernah tumbuh gitu loh.
Padahal itu harusnya masuknya ke sektor sektor tersebut.
Nah, kalau kemudian ada okoc itu bagaimana mengakomodir apa yang tadi disampaikan oleh Mas Angga?
Ya, tentunya OKOC ini kan bagaimana kita mereview kan satu daerah tertentu dengan potensi.
Tentunya kan potensinya berbeda-beda kan.
Tapi di sisi lain menurut saya ini kan harus didiskusikan juga bukan hanya dari supply side-nya.
Tapi demand side-nya juga harus di.
Harus apa sih sektor yang cocok.
Baru kan tenaga kerjanya kan disesuaikan, environment-nya disesuaikan.
Entrepreneurship itu bisa tumbuh bukan persoalan modal, bukan persoalan teknologi.
Tapi persoalan bagaimana environment ini bisa saling mendukung gitu.
Marketnya bagaimana dan lain sebagainya.
Itu juga pentingnya peran juga daripada pemerintah daerah.
Oke, Mas Uki, dari desa tadi kalau yang disampaikan oleh Mas Angga.
Itu yang kemudian harus dikurangi dengan masuk program OKOC.
Dari TKN bagaimana menjawab itu?
Oke, kalau dari kami ya.
Jadi begini, kemarin itu sebenarnya tadi sudah saya sebutkan bahwa.
Ada satu paket grand design, paket kebijakan yang kita sebut link and match.
Antara supply dan demand of labor atau supply dan demandnya tenaga kerja.
Ini yang mau kita pertemukan ini mereka itu harus dipertemukan sejak dini gitu.
Nah, maka ditelurkanlah beberapa program.
Komponen-komponen yang pertama misalnya KIP kuliah gitu.
Lalu ada kartu prakerja, lalu ada juga pembukaan lapangan pekerjaan.
Dan juga persebaran SMK SMK, juga bidangnya, juga kurikulumnya.
Akan dibuat melibatkan industri dan UMKM gitu.
Nah, saya fokus sekarang ke kartu prakerja misalnya.
jadi kartu prakerja
Jadi kartu prakerja itu cara kerjanya seperti ini.
Akan dibangun jutaan balai-balai latihan yang di mana persebarannya.
Di mana bidang studinya dan juga kurikulumnya.
Semuanya itu disesuaikan dengan potensi daerah.
Karena kita sama-sama sadar Indonesia menganut sistem regional otonomi atau otonomi daerah gitu ya.
Nah, di sana akan disusunlah yang namanya kurikulum, dan kurikulum ini dalam penyusunannya.
Melibatkan para pelaku industri dan juga para UMKM.
Yang di mana nanti lulusannya diharapkan pertama dia bisa membuka lapangan pekerjaan sendiri gitu.
Lalu yang kedua, dengan meningkatnya produktivitas dan kemampuan kerja mereka.
Maka investor itu akan lebih suka dan lebih senang untuk masuk ke daerah sana.
Sehingga lapangan pekerjaan akan terbuka dengan sendirinya.
Dan jangan lupa juga di sana akan dimasukkan juga unsur digital di dalam pelatihan itu.
Supaya mereka-mereka yang menginginkan untuk membuka usaha sendiri.
Itu bisa menggunakan komponen digital itu untuk memasarkan barang.
Misalnya seperti itu ya.
Saya kasih contoh misalnya ada satu daerah yang potensi ekonominya adalah tambak udang.
Tadi kan pertanian sudah ya. Sekarang misalnya tambak udang gitu.
Nah, akan dibangun pelatihan-pelatihan di sana yang sesuai dengan potensi ekonomi sana.
Yaitu apa? Tambak udang ini sendiri gitu.
Siapa yang akan melakukan ini? Siapa yang akan jadi mentor? Siapa yang menyusun kurikulum?
Ya, pelaku industri termasuk UMKM.
Terus siapa yang menjadi sasaran targetnya?
Sasaran target dari kartu prakerja itu adalah pertama, mereka yang baru lulus.
Kedua, mereka yang kena PHK gitu.
Nah, dari dua orang inilah yang akhirnya apa tuh namanya disasar.
Dan Pak Jokowi itu inginnya program ini secara masif.
Jadi bukan hanya untuk orang yang sekarang sedang aktif mencari kerja.
Tapi fenomenanya ada.
Bahwa ada orang yang udah kayak

Makanya dikeluarkanlah insentif.
Ini insentif supaya kamu-kamu yang tadinya itu udah emang nyari kerja supaya tambah giat.
Atau kamu yang tadinya udah males-malesan supaya nggak males untuk nambah kemampuan akhirnya bisa bekerja.
Mas Uki, insentif ini kemudian cukup ramai kemarin diperbincangkan.
Karena memberatkan keuangan negara misalnya dari mana uang didapat dan lain sebagainya. Ini.
Bagaimana menjawab pertanyaan pertanyaan seperti itu, Mas?
Oke, jadi saya sendiri kemarin baru saja membuat sebuah tulisan.
Dan tulisan ini dimuat di Jokowi App.

Resmi dari TKN Jokowi Maruf.
Kita melihat angka, kita hitungan kasar saja ya untuk insentif.
Angka pengangguran di Indonesia itu 6,9 juta.
Kalau misalnya kita berikan 100 ribu untuk satu orang per bulan.
Katakan memang untuk keperluan pelatihan.
Atau untuk nanti setelah dia lulus mungkin nyetak CV dan lain-lain lah gitu ya.
Ribu sebulan itu artinya per satu bulan negara harus menyiapkan uang.
Kalau nggak salah itu sekitar 690 triliun.
Dalam satu tahun itu cuma 7 triliun.
Sekian triliun.
Anggaran pendidikan nasional itu udah 400 triliun, bro.
Mungkin banget ini kita lakukan.
Tadi saya pikir ini ada satu kesamaan antara kami.
Untuk meningkatkan produktivitas anak-anak bangsa.
Tujuan besarnya itu apa?
Supaya Indonesia berhasil memetik bonus demografi.
Kalau kita ingin meningkatkan produktivitas.
Maka hal yang harus kita lakukan apa?
Pemerintah harus hadir memastikan bahwa rakyat Indonesia bekerja sesuai dengan keahliannya.
Sebelum saya ke Mas Eko, saya ingin ke Mas Angga.
Saya ingin Anda mengomentari, Mas Angga, soal kartu prakerja.
Apa yang ada di apa pendapat dari teman-teman BPN soal kartu prakerja milik Pak Jokowi?

bukan hanya bpn bpn
Menyita banyak perhatian ya.
Mungkin juga salah satu apa namanya hal yang menarik juga yang disampaikan oleh.
Tapi secara realistis saya rasa juga ini bisa dari jauh panggang dari api tadi ya disampaikan angka-angkanya.
Jadi nggak realistis begitu?
Ya, menurut saya amat sangat tidak realistis ya.
Karena apa namanya kan ini juga belum terurai.
Apa manfaat dari kartu ini apa gitu misalnya.
Ini kan juga belum jelas.
Apakah nanti mendapatkan subsidi apa misalnya.
Atau apa kan juga masih belum jelas.
nah itu juga penting
Perlu didetailkan.
Dan anggaran daripada membiayai yang sekian banyak itu lebih baik ya kasih aja kepastian kepada guru-guru honorer, tenaga kerja honorer.
Yang memang selama ini sudah membaktikan diri kepada bangsa dan negara gitu.
Daripada anggaran yang sekian puluh triliun mungkin dari hitung-hitungan.
tapi tadi sudah ada hitung hitungannya tujuh triliun
Tapi kan apanya ini kan juga Mas Didik belum fix juga.
Mau diberikan apa ini?
Bentuknya seperti apa?
Dan apakah bisa uang 100 ribu itu
Menjadikan mereka itu apa?
Nah, ini kan juga masih mengambang menurut saya.
Sedangkan kalau kita lebih berkonsentrasi anggaran yang ada ini.
Untuk mencetak sentra-sentra kewirausahaan.
Tapi dengan basisnya ingin kita sampaikan adalah agroindustri.
Kita nggak mau melompat terlalu.
Kita nggak mau melompat terlalu jauh lah.
Bicara digitalisasi dan lain sebagainya.
Sedangkan kita tahu kemampuan kita itu adalah di sektor pertanian dan perikanan.
Sebelum saya ke Mas Eko.
Mas Uki, ada OKOC yang akan dibawa kira-kira begitu. Ada.
Ada yang ingin ditanggapi soal OKOC?
Kalau saya kan warga DKI ya.
Saya melihatnya OKOC adalah program gagal gitu.
Jadi saya nggak paham bagaimana seseorang mau meng-scale up OKOC.
Misalnya sewaktu Pak Sandi berkampanye dulu disebutkan.
Bahwa misalnya OKOC ini tidak akan menggunakan APBD.
Gitu ya. Tahunya tahun 2018 kemarin pakai 92 miliar.
Atau OKOC ini akan dimodali.
Ternyata yang dimaksud dimodali itu adalah apa?
Ya disuruh minjem juga.
Nah, ini makanya saya juga masih nggak ngerti.
Yang dimaksud OKOC.

Adalah OKOC yang di DKI.
Atau yang bagaimana nih?
kalau yang di dki
karena pada proyeknya di dki
Kan saya sama-sama Bang Sandi kan di HIPMI.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Kita udah sekian tahun berbicara bagaimana memberikan sebuah insentif.
Dan intinya untuk mengembangkan lapangan pekerjaan atau entrepreneurship.
Itu kan environment yang diciptakan.
Jadi program OKOC di sini adalah menciptakan environment.
Dan tadi juga kita sampaikan.
Partisipasinya bukan hanya dari partisipasi.
Tapi dari partai partisipasi publik.
Kalau dalam konteks tadi dicontohkan ada yang tutup.
Ada yang lain sebagainya, namanya bisnis.
Ada dinamika yang ada.
Tapi sebuah program yang elaboratif ini.
Ini sudah berjalan dengan baik.
Mas Eko, kartu prakerja.
Termasuk juga okoc.
Bagaimana menurut Mas Eko?
Apa kita sudah bisa menjawab permasalahan ketenagakerjaan?
Atau seperti apa?
Kalau kita bicara dalam konsep ketenagakerjaan ya.
Ini bicara satunya demand side ya.
Satunya supply side gitu ya.
Yang satu arahnya kartu prakerja gitu ya.
Itu supply side ya?
Terlepas dari banyak pertanyaan tadi ya.
Yang apa-apa tadi dari.
Tapi diteruskan lagi mas.
Itu terlepas dari.
Memang ini hal baru yang diwacanakan oleh Pak Jokowi ya.
Dan ya mungkin publik juga menunggu.
Kejelasan ya bentuk-bentuk ininya gitu.
Nah, ini bagaimanapun ya ide baru ini.
Menurut saya juga.
Perlu dimatangkan begitu ya.
Dengan segala apa ya istilahnya ya.
Masih tanda tanya ini.
Apa ada potensi juga sebetulnya gitu ya.
Untuk bisa mendorong terjadinya peningkatan kualitas ya. Dari.
Minimal dari keterampilannya gitu.
Tetapi memang ada problem yang terjadi saat ini.
Data mengatakan ya dari 7 juta penganggur itu tadi ya.
Sebetulnya sekitar 1,18 juta penganggur tadi.
Itu pernah mendapatkan pelatihan dan sertifikasi.
Dan tetap nganggur.
Dan itu angkanya besar gitu ya.
Sepertujuh dari pengangguran itu pernah dilakukan pelatihan.
Berarti ada problem di pelatihan itu.
Entah skalanya belum cukup.
Entah pelatihannya nggak match dengan yang apa yang diinginkan.
Kebutuhan dunia kerja dan lain-lain.
Dan itu harus digali gitu.
Sehingga nanti kalau mau menerapkan konsep itu ke depan.
Harus benar benar melihat gitu ya.
Pelatihan apa yang tepat buat ini ya.
Tenaga kerja ini.
Nah, dari sisi OKOC ya.
Memang kalau Ini demand side-nya tadi ya.
Dari sisi demand side yang.
Sangat didorong oleh pasangan nomor 2 begitu ya.
Untuk bisa mendorong.
Istilahnya menciptakan sebuah bentuk lapangan kerja gitu ya.
Itu juga menurut saya juga menarik gitu.
Nah, menariknya kenapa nanti Mas Eko kita ulas. Kita harus break dulu deh kalau gitu. Kita akan segera kembali sesaat lagi. Oke. Terpotong tadi di Mas Eko, silakan Mas Eko. Apa yang menarik kalau tadi kan sudah dibedah dari yang supply demand-nya.

Secara umum kalau saya menilai ya, memang setahun ini ya bisa dikatakan secara umum dampak kepada ekonomi DKI belum kelihatan besar.
Karena ya saya rasa masih berproses pada aspek kelembagaannya begitu ya, mematangkan kelembagaan.
Dan itu ya pasti butuh waktu.
Sama mungkin juga kartu prakerja kalau mau diterapkan juga pasti ada proses-proses kelembagaan untuk membuat itu kebijakan fit dan kemudian bisa menjadi mengakselerasi.
Nah, cuma di konsepnya itu memang berbeda.
Yang satu arahnya adalah memperbaiki link and match tadi gitu ya dalam konsep mencari kerja begitu ya, supaya nanti gampang untuk mendapatkan pekerjaan gitu ya.
Yang pasangan nomor 2 itu mengarahkan bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan.
Yang lebih tepat menurut Mas Eko yang mana dengan kondisi kita saat ini?
Karena antara menciptakan dengan mencari kerja harus ketemu kan. Jadi gabung aja
Iya, pada akhirnya memang begitu gitu.
Harus diskusi kali.
Iya, dan saya rasa memang yang menarik di debat ketiga nanti adalah dua konsep yang memang berada salah satu di sisi demand dan satu di sisi supply ini akan dibenturkan.
Dipertemukan begitu katakanlah dengan konsep debat itu.
Sehingga aspek detail ya, nanti konsep pelaksananya di mana itu akan sangat penting.
Karena nanti itulah yang akan menjadi istilahnya membuka mata lah ya gitu ya para ini konstituen itu.
Oh iya, ini kayaknya lebih masuk akal nih.
Iya, lebih realistis dan yang ini mungkin belum gitu ya.
Dan hal lain yang juga perlu ya saya sampaikan, saya kritisi di sini adalah terkait tadi agroindustri, begitu ya, pedesaan dan lain-lain gitu.
Data memang menunjukkan ketika awal-awal dana desa itu bergulir gitu ya, pengangguran di pedesaan turun.
Dari 4,9 sekarang 4 persenan gitu ya.
Persoalannya adalah setahun terakhir itu balik lagi naik.
Jadi tahun lalu 4,01, sekarang 4,04 ya.
Jangan diperhatikan hanya nol komanya.
Tetapi persoalannya adalah anggaran dana desa itu berlipat ganda ya.
Naiknya gede banget gitu.
Tetapi tidak ada berkelanjutannya di situ. Ketimbangan apa bukan.
Pengangguran di pedesaan gitu ya, ternyata malah meningkat.
Nah, ini harus jadi PR besar juga gitu ya ketika kemudian konsep ini belum mampu gitu ya.
Belum menjadi obat mujarab.
Jadi jangan seperti pemadam kebakaran.
Harus ada keberlanjutan.
Oke, sebelum ke Mas Uki, Mas Angga.
Isu apa sih nanti sebagai penantang yang akan dibawa di panggung debat?
Ya, problem utamanya sih menurut saya kan memang soal pertumbuhan ekonomi ya. Dari cawapres?
Sebenarnya kalau pertumbuhan ekonominya tinggi, ya automatically lapangan pekerjaan pasti ya automatically kan tersedia.
Tersedianya tentunya yang sesuai dengan kebutuhan atau juga dunia kerja ini.
Karena pertumbuhan ekonomi juga tidak tercapai.
Target-targetnya ya pasti impact-nya kepada jumlah pengangguran.
Dan juga yang ingin juga kita kritisi kan isu menyeruak ini soal tenaga kerja asing.
oh itu akan dibawa juga
Enggak, ini juga salah satu ya.
Salah satu yang menurut kita juga harus ada bahasan yang lebih detail lagi gitu loh.
Karena jangan sampai ini menjadi isu yang panas gitu.
Bahasan lebih detail itu apa yang maksudnya? Apa yang mau dibahas lebih detail lagi?
Ya, menurut saya kan mengenai tenaga kerja asing kan memang juga sudah tidak bisa dihindari lagi ke depannya.
Karena kan dunia ini makin borderless ya.
Tapi jangan sampai tenaga kerja asing yang masuk ini adalah tenaga tenaga kerja.
Yang bisa diisi oleh tenaga tenaga kerja lokal gitu loh.
Jangan sampai tenaga kerja harusnya bisa lokal malah asing yang membanjiri.
Nah, hal-hal tersebut kan perlu adanya diskusi yang lebih detail lagi terhadap poin tersebut.
Dan itu juga akan menjadi salah satu Amunisi mungkin ya. yang kita soroti juga.
Kalau amunisinya petahana bagaimana menjawab tadi yang disampaikan oleh Mas Angga?
Ada tenaga kerja asing, target ekonomi tidak tercapai, bagaimana Mas Uki?
Ini kalau soal SDM ya, kita fokus soal SDM aja.
Kalau soal pertumbuhan ekonomi juga ada sih penjelasannya.
Tapi oke lah kita untuk karena durasi.
Jadi kita fokus ke SDM.
Misalnya soal tenaga kerja asing ini sebenarnya isu yang dilebih-lebihkan saja.
Karena jumlah tenaga kerja asing di Indonesia itu hanya sekitar 100 ribuan.
itu per akhir dua ribu delapan belas
Dan tenaga kerja asing yang paling dikhawatirkan dan yang sering dipolitisasi itu kan tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Yang mana itu jumlahnya juga cuma 30 ribuan gitu.
Bandingkan dengan tenaga kerja Indonesia yang ada di luar negeri itu 9 juta loh.
Tenaga kerja Indonesia yang ada di Tiongkok itu 900 ribu gitu.
Artinya apa? Artinya ini sebenarnya bukan sebuah isu yang dipaksakan menjadi isu.
Tapi tadi akan diminta untuk dibahas juga loh.
Silakan, silakan. Sebenarnya ini sesuatu yang tidak sulit dijawab.
Saya agak heran kenapa ini mau diangkat ya.
Tapi ya terserah.
Nah, cuman kalau dari petahana sendiri kita akan menjabarkan capaian-capaian terkait dengan isu.
Sumber daya manusia, termasuk juga capaian di bidang indeks pembangunan manusia misalnya gitu ya.
Jadi indeks pembangunan manusia ini ada empat komponennya.
Harapan lama hidup, harapan lama sekolah, pendidikan rata-rata.
Terus habis itu adalah pengeluaran atau living standard gitu ya.
Nah, dari empat komponen ini di era Pak Jokowi sama seperti era sebelumnya.
Itu semuanya naik.
Cuman yang membedakan ya, Mas.
Yang membedakan baru pertama kali sepanjang sejarah Republik ini berdiri.
Kenaikan paling tajam indeks pembangunan manusia.
Itu ada di Indonesia Timur.
Yaitu Papua, Papua Barat, Gorontalo, dan NTB.
NTB mungkin Indonesia Tengah.
Tapi inilah bukti keberpihakan Pak Jokowi.
Jadi pencapaian-pencapaian itu yang akan nanti dibawa dalam panggung debat ya.
Kalau Pak Jokowi hanya mementingkan efek elektoral.
Ngapain capek-capek bangun Indonesia Timur?
Baik, Mas Eko, terakhir mungkin dari Mas Eko.
Apa yang Anda harapkan, Mas Eko, dari jalan debat cawapres nanti yang mengangkat isu paling secara umum mengenai sumber daya manusia sebenarnya? Bagaimana?
Sumber daya manusia dan mungkin ya fokus ke ketenagakerjaan ya.
Tadi terkait produktivitas kita sudah jelaskan gitu ya.
Yang menurut saya juga penting sekali untuk dibahas itu adalah persoalan pekerja migran Indonesia gitu ya.
Tidak hanya pada konteks perlindungan secara aspek hukum ya.
Seperti yang diberitakan beberapa hari ini gitu ya.
Tetapi lebih kepada juga bagaimana kemudian para pekerja migran ini gitu ya.
Memang benar-benar yang kita kirim adalah yang berkualitas begitu.
Karena ini problem besar gitu. Karena.
Dan kita tahu bahwa.
Tadi ya di ini kan oleh Mas Uki bahwa misalkan memang tidak banyak tenaga kerja asing di Indonesia gitu ya, dibandingkan kita yang keluar gitu ya.
Tetapi memang kalau kita bandingkan remitansinya gitu ya.
Yang 9 juta tadi itu menghasilkan remitansi sekitar 10 miliar US dollar.
Sementara yang kecil tadi, yang sedikit tadi itu sekitar 3 miliar US.
Jadi perbandingannya jauh.
itu juga hal yang harusnya menjadi concern ya
Ya, menurut saya concern.
Karena mereka diakui sebagai pahlawan devisa.
Tapi kemudian dalam perlindungan dan jaminan.
Ininya belum banyak diperhatikan menurut saya.
Mas Angga, artinya siap Bang Sandi menghadapi debat cawapres nanti dengan Kiai Haji.
Ya, insya Allah ini kan wadah tukar pikiran.
Mas Uki siap?
Kita tunggu nanti apa.
Apa namanya jalannya debat cawapres nanti yang mengangkat isu satunya soal ketenagakerjaan.
Mudah-mudahan apa yang kita diskusikan nanti betul-betul terimplementasikan dalam jalannya debat cawapres nanti.
Dan Prime News akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami.